Busuknya hatimu, Yudhakara. Bisa-bisanya kau menjatuhkan hukuman mati untukku.

Apakah tidak sebaiknya?

Siapa yang menjaga dan merawat ibunda?

Tanpa ada yang mengganggu.
Kalian semua tahu.